Sama mereka berdua. Udah, gue pergi duluan. Jangan lupa. Ini Bang Kohar sama Meka mau ke mana sih? Ini ada yang gak beres nih.
Meka maaf, tapi tadi aku nggak sengaja ngeliat.
Itu di belakang kuping kanan kamu tanda lahir ya?
Soalnya aku tuh pernah baca.
Katanya kalau misalkan ada orang.
Punya tanda lahir di belakang telinga kanan.
Katanya nanti dia bakalan jadi orang kaya.
Aduh, amin ya Allah, amin.
Ternyata gak susah aku mendapatkan alamatmu.
Ya mas, ada apa?
Ini ada paket.
Dari siapa, Mas Abu?
Saya juga tidak tahu, Pak.
Yaudah, makasih ya.
Ini harusnya dikirimnya ke kantor.
Bukannya ke rumah.
Oh, urusan kantor.
Iya, urusan kantor.
Makan malamnya udah siap.
Kita makan dulu yuk.
Yaudah, Mama aja duluan ya.
Ada apa ya telepon ya, Bu ya?
Bagaimana perkembangan tentang anak saya?
Oh, Ibu tenang saja ya.
Anak ibu sudah ada di Jakarta, Bu.
Saya mau ketemu dengan dia besok.
Kita ketemu di kafe besok pagi.
Kalau saya dapat mempertemukan ibu dengan anak ibu.
Saya minta uang 500 juta.
Pokoknya kalau kamu berhasil mempertemukan saya lagi dengan anak saya.
Saya akan kasih kamu uang 1 miliar.
Ibu tenang saja ya, Bu ya.
Saya akan bawa besok.
tiga hari ke depan
Maaf ya, laptop.
Udah gue jual, tapi gue gantiin kok.
Nah, gini.
Sekarang lu ikut sama gua. Gue beliin laptop baru, ya.
Tapi kakak lu jangan sampai tahu. Malas gua, ya.
Apa benar Bang Kohar mau gantiin laptopnya Dina?
Ah ya udahlah, aku nggak enak sama Nina kalau laptopnya itu nggak dibalikin.
Tapi Bang, aku gak enak sama Kak Aida.
Udah, ya. Lu ikut sama gua, ya.
Pokoknya nanti gue pergi duluan. Habis itu lu nyusul. Ya?
Udah ya pokoknya kakak lo jangan sampai tahu. Gue males berantem sama dia.
Ini sebenarnya ada apa sih sama mereka berdua?
Udah ya, gue pergi duluan. Jangan lupa.
Bang Kohar sama Meka mau ke mana sih?
Ini ada yang gak beres nih. Aku harus ikutin.
Halo, Bu. Saya sedang menuju ke kafe bersama anak Ibu.
Mas, Mas, ayo kita harus pergi sekarang, Mas. Kita akan segera ketemu anak kita.
Sekarang juga, mah.
Ini adalah saat yang kita tunggu-tunggu. Selama belasan tahun kita menunggu dan akhirnya.
Akhirnya hari ini adalah hari paling bahagia dalam hidup kita.
Kita akan ketemu anak kita, Mas.
Mama semangat banget mau ketemu anak kandungnya.
Tapi nanti kalau udah ketemu, apa mama dan papa masih akan menerima aku sebagai anaknya?
Oke, sekarang kita pergi. Tapi ingat ya, Maya, aku cuma ingin buktiin aja.
Apakah yang nelfon tadi itu penipu atau memang betul dia sudah menemukan anak kita.
Ya, semoga aja deh. Harapan kamu kali ini.
Kalau bukan karena Bang Kohar mau gantiin laptop Dina, aku nggak mau jalan sama dia.
Takutnya Kak Aida mikir aku macem-macem.
Kak, gimana? Kakak lu tahu gak lu ke sini?
Aman dong berarti ya?
yaudah ayo kita pergi yuk cepetan ayo
Bener nih si Bang Kohar.
Dia udah main sama Meka.
Lihat aja ya, Bang.
Rasanya kayak mimpi.
Kita akan ketemu sama anak kita.
Akhirnya setelah 18 tahun, Mas.